Bapak dan ibu ini siapa?
Kami orang tua korban, Pak.
Sersan, tolong jelaskan kepada bapak ini.
Terkena pukulan benda keras, Pak.
Karena banyak serpihan kayu berada di kepalanya.

Apa ada barang-barang yang hilang? Saya belum periksa.
Maaf, Bu, tenang, Bu. Ini TKW.
Tidak bisa diganggu. Pak, ini anak saya. Anak saya. Tenang, silakan. Pak, Adi. Pak. Kenapa bisa jadi begini?
Bapak dan Ibu ini siapa? Kami.
Korban, Pak. Anak saya meninggal karena
Terkena pukulan benda keras, Pak.
Sepertinya kayu, karena banyak serpihan kayu.